Disinyalir menjadi tempat mabuk-mabukan.
Sebuah warung di Nganjuk digerebek petugas.
Sayangnya dalam penggerebekan itu,
Pemilik dan pengunjung warung kabur sebelum ditangkap.
Petugas gabungan Satpol PP dan TNI.
Langsung menggeledah sebuah warung di Desa Sugihwaras Nganjuk.
Yang diduga menjadi tempat mabuk-mabukan dan menjual miras.
Namun begitu tiba di lokasi.
Petugas tak menemukan pemilik warung.
Di dalam warung hanya ditemukan sejumlah botol miras.
Serta sisa camilan yang diduga daging anjing.
Yang baru saja dinikmati pengunjung.
Diduga para pengunjung kabur saat mengetahui petugas datang.
Dari razia ini, petugas menyita sekitar 10 botol miras.
Yang disembunyikan di bawah kolong meja.
Razia serupa akan terus digelar di Kabupaten Nganjuk.
Untuk memberantas praktik prostitusi dan penjualan miras oplosan.